Komisi 4 DPR RI menggelar rapat dengar pendapat dengan penggiat budidaya lobster Nusantara dan perwakilan nelayan di gedung DPR RI Senayan, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
RDP dilakukan sebagai tindak lanjut aduan para nelayan terkait pelarangan ekspor benih-benih lobster oleh pemerintah.
Dalam kesempatan ini, Komisi 4 mendengarkan keluh kesah para nelayan yang mengaku sangat dirugikan dengan aturan tersebut di mana penghasilan mereka merosot tajam.
Penggiat budidaya lobster Nusantara juga membawa 12.000 tanda tangan nelayan dari berbagai daerah yang meminta pemerintah mengkaji ulang Peraturan Menteri Kelautan dan Perikanan Nomor 16 Tahun 2022 tentang pengelolaan lobster, kepiting, dan rajungan.
Itu ada 278,3 miliar jumlah benur di kita, itu sangat sayang tidak dimanfaatkan.
Sementara kita sampai saat ini untuk budidaya.
Belum mampu.
Padahal kalau kita hanya menangkap misalnya 0,01 saja dalam persentase itu, misalnya 500 juta per tahun, itu tidak akan mengurangi jumlah BBL yang ada di laut.
Wakil Ketua Komisi 4 DPR sepakat bahwa kekayaan alam Indonesia harus dimanfaatkan seluas-luasnya untuk kepentingan rakyat.
Namun ia menekankan tetap harus ada aturan agar nelayan sejahtera, negara tidak rugi.
Dan kelestarian alam tetap terjaga.
By regulasi kan memang ada pelarangan, nggak boleh menangkap benih lobster.
Yang boleh kalau sudah dewasa, sudah siap konsumsi.
Jadi ada logika yang terbalik bagi teman-teman ini bahwa seharusnya yang harusnya dilarang adalah yang dewasa justru nggak boleh ditangkap.
Karena yang dewasa itu akan menghasilkan bayi-bayi lobster yang lain gitu. Ditangkap.
Bayi lobster itu.
Ditangkap boleh, tapi dibudidaya.
Tapi kan kalau yang nggak boleh kan yang diekspor.
Selanjutnya, hasil rapat dengar pendapat ini akan dibawa Komisi 4 DPR untuk dibahas bersama Kementerian Kelautan dan Perikanan agar mendapat solusi terbaik.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.